Ibu, anaknya hanya satu.
Tapi nggak keurus.
Sama orang tua nggak nurut.
Masih nguber-nguber anak orang.
Biasanya yang model begitu tuh.
Pingin ngerubah keturunan.
Biar banyak keturunannya.
terima kasih cuma

Kita jeda aja dulu sesaat ya.
Bapak-bapak, ibu-ibu, kita istirahat dulu 5 menit.
Lu bagi-bagiin nggak sih amplopnya? Jadi bagiin lah, Bang. Bagiin kok yang milik gue sedikit.
Pemilih sekarang udah cerdas, Bang. Maksud lu apaan? Gua nggak cerdas. Maksudnya amplopnya diambil, pilihnya yang
Lain. Ya, ini gara-gara kita kemakan tuh sama jebakannya si Ipah. Kita sobek tuh poster si Rizal.
Semua orang-orang pada milih Mamat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoblos sudah selesai? Belum, masih ada no.
Ini kasih duit nih.
Ya Allah, Bang. Kan kita kalahnya suaranya banyak banget. Suara satu mah gak bakalan ngaruh. Ya.
Bapak-bapak, ibu-ibu, berdasarkan keputusan panitia, pencoblosan akan diulang besok.
Pengen dicoblos bonyok ya.
Beb, kalau Bonyok milih Pak Muhyiddin, pencoblosannya diulang besok malam.
Kok aku jadi gemeteran ya, Beb?
Orang yang milih gue.
Gak nyangka ya, Bang.
Hamil juga sama lakinya.
Semua yang gue lakuin buat kampung ini.
Kayaknya nggak ada gunanya.
Nggak ada artinya lagi.
Gimana lu mau jadi presiden?
Kalahnya masih Mamat lagi.
Gak apa-apa lah, Mak. Yang penting bisa kalahin si Muhid.
Kalau si Muhyiddin nggak kejebak ngerusak poster laki lu.
Pasti dia yang menang.
Makasih ya.
Aduh, senang belajar di sini ya, Mak ya.
Kalau di pasar kan nggak bisa.
Pok Nunik kan gak pernah ngutang.
Oh, udah pasti.
Maksud saya yang lain.
Yang penting bayar tepat waktu, iya kan?
Yang repot itu kalau kita sirikan sama orang.
Ya kalau gue tuh gak mau hamil bukan karena gak bisa loh.
Tapi ukur diri lah ya.
Jangan sampai nanti anaknya banyak.
Tapi gak keurus.
Kok urus semua?
Ibu, anaknya hanya satu.
Tapi nggak keurus.
Sama orang tua nggak nurut.
Biasanya yang model begitu tuh.
Pingin ngerubah keturunan.
Biar banyak keturunannya.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.